Nggak sengaja, Pak. Maaf, maaf. Lain kali yang hati-hati bawa kendaraan. Maaf, Pak. Bapak nggak usah acting jatuh segala. Saya juga ngerti, Pak. Bapak ini bagaimana sih? Siapa yang pura-pura? Udah jelas-jelas bis ini yang menabrak saya dari belakang. Sekarang begini aja, Pak.